Presiden Joko Widodo menunjuk Sri Mulyani menjadi Menteri Keuangan.
Untuk memperbaiki kondisi ekonomi yang sedang lesu.
Dan kemudian juga menghadapi tantangan pasar keuangan global.
Lantas apa saja pekerjaan rumah yang harus segera dituntaskan?
Oleh salah satu Srikandi yang paling berpengaruh di dunia.
Menurut majalah Forbes ini.
Berikut informasinya untuk Anda.
Saudara Sri Mulyani Indrawati sebagai Menteri Keuangan.
7 Juli 2016, Presiden Joko Widodo melakukan kocok ulang Kabinet Kerja.
Untuk kedua kalinya.
Pada perombakan kali ini, Presiden lebih memfokuskan perubahan.
Pasar menyambut positif hal ini.
Terlebih dengan kembalinya Sri Mulyani sebagai Menteri Keuangan.
Menggantikan Bambang Brojonegoro.
Euforia masuknya mantan Direktur Pelaksana Bank Dunia ini.
Dan sempat menyentuh level 5.
Pada perdagangan sesi pertama 27 Juli kemarin.
Di tengah euforia ini, Sri Mulyani dihadapkan pada sejumlah tantangan.
Dan pekerjaan rumah yang tak mudah.
Yang pertama, menggenjot penerimaan pajak yang berjalan lambat.
Hingga pertengahan tahun ini, realisasi penerimaan pajak.
Turun Rp17,7 triliun dibanding periode yang sama tahun lalu.
Selanjutnya, Sri Mulyani harus dapat mengawal program pengampunan pajak.
Atau tax amnesty.
Pekan setelah program ini diberlakukan,
Dana repatriasi baru mencapai 589 miliar rupiah.
Sementara target penerimaan negara dari pengampunan pajak ini.
Mencapai 165 triliun rupiah.
36%. Karena waktunya sudah sedemikian sangat spesifik.
Di dalam Undang-Undang Tax Amnesty.
Di mana dari mulai tanggal 15 Juli sampai dengan akhir September itu.
Dan biasanya mereka melihat itu sebagai insentif paling besar.
Maka kita harus berusaha agar yang periode antara sekarang.
Sampai dengan September akhir ini harus betul-betul mampu.
Untuk menciptakan trust tadi.
Kepercayaan dan juga kenyamanan.
Dan kemudian akhirnya bisa sukses dari sisi.
Kita mampu untuk membangun suatu sistem pajak.
Pekerjaan rumah ketiga.
Menjaga kondisi utang Indonesia.
Menurut data Bank Indonesia,
Utang luar negeri pada Mei 2016 mencapai 314,3 miliar dolar Amerika.
Atau lebih dari 4.100 triliun rupiah.
Selain itu, Sri Mulyani dihadapkan pada menumpuknya utang luar negeri.
Yang akan jatuh tempo pada tahun depan.
Tidak hanya itu, Sri Mulyani juga harus menjaga proporsi utang.
Guna membiayai belanja negara.
Mempercepat serapan anggaran.
Data Kementerian Keuangan menyebutkan pada semester pertama tahun ini.
Penyerapan anggaran belanja kementerian dan lembaga.
Meski naik dibanding periode yang sama pada tahun lalu.
Angka ini tergolong masih rendah.
Sederet tantangan dan pekerjaan rumah ini.
Harus segera diselesaikan dan dijawab oleh Sri Mulyani.
Wanita yang pernah mendapat penghargaan sebagai menteri keuangan terbaik di dunia.
Oleh majalah Euromoney pada 2006.
Lalu harus merebut kembali kepercayaan publik.
Kus Indra, CNN Indonesia.